Ban bawah ini kita di sini ada barangnya.
Inilah detik-detik penangkapan Catherine Wilson atas kasus penyalahgunaan narkoba.
Di rumahnya di kawasan Pangkalan Jati, Cinere, Depok.
Penyidik ditemani pengurus lingkungan setempat memeriksa Catherine.
Polisi membuka sebuah dompet dan mengeluarkan kantong yang diketahui adalah sabu.
Dalam kasus ini, penyidik juga mengamankan satu orang lainnya bernama Jumadi.
Yang merupakan kurir pengantar sabu untuk Catherine.
Tak hanya itu, polisi juga mengamankan barang bukti berupa dua plastik klip.
Berisi sabu seberat 0,43 gram dan 0,66 gram bruto.
Korek api, serta satu buah bong yang terbuat dari botol kaca dan cangklong.
Hingga saat ini, Catherine Wilson masih menjalani serangkaian pemeriksaan.
Di Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Benar, pagi tadi sekitar pukul 10 ya.
Dari Narkoba Polda Metro Jaya.
Berdasarkan adanya laporan masyarakat.
Telah mengamankan satu orang.
Inisial adalah CW alias K.
Wanita yang kerap disapa Keket ini pernah membintangi sejumlah film.
Dimulai dari Cinta Silver pada tahun 2005.
Dan Pesan dari Surga pada tahun 2006.
Ia juga pernah menjajal dunia tarik suara.
Dengan membawakan sebuah lagu bertajuk Kekasihku.
Nama Catherine Wilson kembali jadi perbincangan pada tahun 2019 lalu.
Dalam kasus tindak pidana pencucian uang.
Oleh Tubagus Khairi Wardana alias Wawan.
Wawan diduga memberikan sejumlah aset kepada beberapa selebritas.
Salah satunya keket dalam bentuk kendaraan roda 4.
Tim Liputan CNN Indonesia.